Terkait naiknya cukai rokok, kita sudah tersambung dengan Ketua Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI,
Ada Tulus Abadi. Pak Tulus, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak Puspa.
Karena kemarin tahun 2018 dan 2019 itu tidak ada kenaikan cukai, sehingga sebenarnya itu kenaikan yang secara persentase hal yang sangat wajar, bahkan termasuk kecil.
Karena kemarin menjelang pemilu 2 tahun ditiadakan sehingga dirapel pada tahun 2019.
Yang kedua bahwa cukai rokok secara mandatori memang harus dinaikkan.
Karena di dalam undang-undang tentang cukai, cukai rokok itu bisa dinaikkan.
Jadi masih ada ruang yang belum dipakai pemerintah untuk menaikkan cukai rokok secara signifikan beberapa tahun ke depan.
Oke, beban cukai rokok selama ini dibebankan kepada konsumen, bukan industri.
Apakah artinya ini ada keberpihakan dari pemerintah, Pak Tulus?
Ya, cukai rokok itu harus dimaknai bahwa cukai itu adalah untuk pengendalian konsumsi.
Sehingga diharapkan dengan persentase.
Kenaikan yang lebih tinggi itu memang masyarakat kemudian mengurangi konsumsi rokoknya.
Khususnya untuk rumah tangga menengah bawah.
Sehingga memang justru cukai rokok itu harus tinggi.
Karena untuk pembebanan agar mereka mengurangi konsumsi.
Sehingga uangnya tidak terkuras untuk konsumsi rokok dan kemudian bisa lebih sehat.
Coba kita bayangkan kalau sehari mereka menghabiskan.

Kemudian kali 30 hari dan artinya itu.

Ya kan sangat besar.
Sementara mereka minta disubsidi.
Untuk peserta BPJS.
Lihat datanya dari tahun
dua ribu lima belas sampai dengan nanti dua ribu dua puluh
Mendatang sejak 5 tahun.
Era Jokowi begitu 5 tahun terakhir.
Apakah memang dengan
Angka sekian besarnya.
Ini bisa berdampak kepada pengurangan.
Konsumsi rokok di masyarakat?
Ya, di atas kertas.
Bisa sepanjang itu dibarengi.
Dengan berbagai kebijakan yang lain.
Sehingga nanti ke depan pun.
Tentang cukai yang hanya mengamanatkan 50.
Direvisi dan kemudian.
Persentase kenaikan itu bisa.
Jauh lebih tinggi ya, karena kalau
Dibandingkan dengan cukai alkohol.
Nanti tugas DPR dan pemerintah.
Sekali lagi ini sangat penting karena.
Sudah sangat mengkhawatirkan.
Di tengah masyarakat karena.
Di Indonesia itu perokok aktif.
Dan bahkan anak-anak sudah mulai.
Merokok dan itu sangat signifikan.
Sehingga ini perlu dikendalikan.
Dan salah satu pengendaliannya adalah.
Dengan cukai sebagai instrumen.
Ada kenaikan dari.
Perokok atau smoker dari pria.
Wanita yang tadinya 3,6 sekian persen begitu.
Ini YLKI melihatnya.
Ketika harga cukai.
Dinaikkan ternyata tren ini juga meningkat.
Bagaimana kemudian YLKI menanggapi ini?
Kenaikan itu sebenarnya.
Kalau di Indonesia itu levelnya masih ringan.
Karena apa? Karena masih di bawah.
Inflasi kalau dipukul rata.
Sehingga walaupun kenaikannya.
Mencapai 27 atau 25.

Itu masih di bawah.
Bisa dengan harga apa harga.
daya beli masyarakat.
Sebenarnya kalau kita sebagai instrumen.
Pengendalian cukai rokok kita masih.
Sangat rendah dan sangat lemah sehingga.
Perlu dievaluasi ke depannya.
Itu kalau pemerintah konsisten dengan.
Konsumen karena sebenarnya cukai itu.
Ya, sekali lagi cukai rokok.
Itu sebagai instrumen utama.
Pengendalian konsumsi, bukan untuk
Pendapatan negara sebenarnya.
Pendapatan itu hanya sebagai efek samping.
Oke, kalau berbicara soal pengendalian.
Punya karakter yang unik begitu, Pak Tulus.
Permintaannya tinggi, walaupun harganya tinggi.
Permintaannya tetap tinggi karena memang.
Rokok ini punya zat yang adiktif begitu.
Nah, seharusnya pemerintah memang harus tegas.
Menaikkan cukai ini dengan angka yang signifikan.
Atau seperti apa? Justru nanti bisa jadi.
Mungkin nggak sih Pak kalau misalnya angkanya
Ternyata signifikan cukainya, masyarakat.
Tetap beli-beli aja gitu?
Ya, karena tadi rokok itu salah satu.
Kandungan utamanya itu nikotin ya. Yang
Menimbulkan kecanduan orang untuk terus.
Membelinya walaupun harganya selisih.
Langit sekalipun ya, sehingga sepanjang.
Itu rokok masih dilegalkan, kemudian.
Masih ada iklan, ada promosi, ada.
Sponsorship itu semakin memicu orang untuk kemudian.
Membeli dan mengkonsumsinya. Nah, sekali lagi cukai itu.
Hanya salah satu instrumen ya, tapi salah.
Satu yang harus kita perhatikan adalah di
Indonesia ini satu anomali yang sangat.
Besar ya ketika rokok itu boleh.
Diperjualbelikan secara bebas. Sebagai
Barang normal. Ini tidak ada di negara.
Lain yang memperlakukan seperti itu. Ya.
Oke. Saya kira itu. Pak Tulus, tapi.
Kalau di sisi lain kita tahu industri.
Menolak adanya kenaikan cukai rokok.
Karena nanti dianggapnya takutnya.
Kabarnya akan ada PHK besar-besaran. Ini.
Kan juga apa namanya merugikan.
Masyarakat sebagai pekerja begitu. Melihat.
Hal ini seperti apa, Pak Tulus?
Ya kalau di Eropa pasti menolak, mana ada.
Industri dinaikkan tidak menolak, tetapi bahwa PHK itu.
Yang terjadi di lapangan secara data itu.
Karena adanya mekanisasi atau.
Penggantian mesin dari tenaga kerja manusia menjadi tenaga kerja mesin.
Kenapa? Karena satu mesin bisa.
Menggantikan 900 orang. Dan itu lebih.
Efektif ya, sehingga tidak ada kenaikan.
Juga itu kemudian menjadikan industri rokok.
Bangkrut kecuali industri rokok yang
Kecil-kecil yang memang itu dibuat oleh.
Industri rokok besar juga. Tapi di
Indonesia ini kan industri rokok dikuasai.
Oleh enam atau tujuh industri besar.
Hampir 10 besar dari industri rokok yang ada di Indonesia.
Oke, Pak Tulus melihat evaluasi dari beberapa.
Tahun lalu optimis tidak dengan
Kenaikan tarif cukai yang begitu tinggi.
Bisa menekan konsumsi rokok di Indonesia?
Ya, kalau besarannya konsisten dan
Diimbangi dengan kebijakan-kebijakan lain.
Maka itu akan efektif. Tapi kalau
Tidak ya tidak akan efektif. Sama aja gitu ya.
Pemerintah harus mengevaluasi besaran-besaran cukai.
Berikut instrumentasi pengendalian.
Konsumsi dari berbagai kebijakan yang ada seperti pelarangan.
Sponsorship dan juga penjualan yang.
Dibatasi. Oke, baik, terima kasih banyak.
Pak Tulus Abadi, Ketua YLKI telah bergabung.
Bersama kami di CNN Indonesia Connected.